Pas di jalan obatnya habis, ini ada obat ya kan, ya kita bisa pulang, nggak usah beli obat lagi kan, itu gratis gitu.
Berarti.
Pasti enak, langsung kita bikin segera di Morning Tips.
Menunjukkan tren penurunan inflasi Amerika masih berlanjut.
Tapi waktu itu inflasi kita itu naik karena ada kenaikan harga BBM subsidi gitu.
Karena sepertinya cukup tinggi ya lonjakannya dari PAN untuk periode ini.
Nah, tapi sesungguhnya kenapa terjadi bencana?
Dan yang terakhir tentu kita langkah jangka panjang jauh lebih penting.
Jadi berusaha untuk bagaimana.
Oknum daerah ini sudah masuk ke agama lain.
Jadi menurut saya hati-hatilah terhadap penularan COVID.
Madu dihasilkan lebah dari nektar yang diambil dari berbagai jenis bunga.
Yang disampaikan oleh Ibu Menteri Luar Negeri bahwa Israel semakin brutal.
Apakah orang tua, kakek, nenek, dan seterusnya.
Kita tidak izinkan untuk melakukan halal bihalal dengan makan bersama.
Aman? Oke, Bu. Mari.
Oke Kak, sorry Kak, tapi kalau Kakak sendiri nanti habis pensiun misal gitu, lebih prefer masuk ke kantoran gitu nyobain atau pengen ngebesarin ini, yang bisnis Kakak ini?
Sudah jam 4 itu subuh. Jadi berarti jam 5 di sana ya.
Good morning pemirsa, apa kabar di hari ini?
Terus coba basket, diajakin basket tuh sama temen terus.
Dengan menambah makeshift rumah sakit cadangan.
Ini menjadi daya tarik bagi para hacker sebenarnya.
Tapi kemudian kita ikuti perkembangan.
Orang itu kalau misalnya mau komunikasi harus turun dulu ke Paseh.
Iya betul, memang peraturan rektor sudah direvisi dan diganti dengan peraturan rektor yang baru.
Nah, itu kan turunan tuh.
Dicelupkan sekitar 1 menit, misoa langsung diangkat agar tak terlalu matang.
Saya sampaikan masjid buka 24 jam dan melayani siapa pun yang nginep di masjid dipersilahkan.
Tapi seluruh Indonesia itu udah dikumpulin.
Atau sebelumnya juga pernah menjadi kandidat dalam pemilihan Panglima TNI pada tahun 2021 menggantikan Hadi Cahyanto.
Kalau itu sudah ketahuan ini kelas atlet ini, jadi.
Perkembangan dunia memang tak terbendung, namun kearifan lokal jangan sampai dilupakan.
Sekali kan, terutama dari sisi penggunanya yang jumlahnya cukup besar gitu kan.
Antara lain wayang Gatot Kaca, Arjuna, Buta, Setiaki, serta wayang Sabrang.